Ibarat sedang mengikuti lomba 17-an, belasan anggota Satpol PP Kota Bima, Nusa Tenggara Barat ini.
Terlibat kejar-kejaran dengan hewan ternak milik warga yang berkeliaran.
Alasannya, 9 ekor kambing ini telah merusak taman kota yang baru saja dibangun.
Dengan anggaran mencapai 6 miliar rupiah dengan memakan rumput dan bunga yang ada.
Pada 2015, pemerintah Kota Bima sudah mengeluarkan perda tentang larangan pelepas liaran ternak dengan ancaman denda.
Hitungannya per ekor, baik dia besar maupun kecil, di Perda itu 200.000 per ekor.
Dan untuk ternak besar 1 juta.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.